Proyek vaksin Merah Putih yang dikoordinir oleh Kementerian Riset dan Teknologi melibatkan
Institusi dengan mengembangkan beragam jenis platform. Selama 17 bulan terakhir, dua institusi
Riset, yakni Universitas Airlangga dan LBM Eijkman, dilaporkan menunjukkan progres yang paling
Signifikan. Dari UNAIR, ya, Universitas Airlangga, dengan platform inactivated virus, itu sudah memulai.
Uji prakliniknya ya, uji hewannya sudah mulai per tanggal 9 kemarin. Jadi alhamdulillah sudah mulai.
Preklinik diharapkan itu kira-kira berapa bulan? Selesai semuanya. Nah, harapannya adalah preklinik kemudian nanti.
Lanjut ke uji klinik, itu selesai pada sekitar Oktober ya.
Oktober 2021, sehingga bisa diproduksi September, Oktober ya, bisa diproduksi pada akhir 2021 ini. Itu untuk yang UNAIR ya.
Dia UNAIR akan bermitra dengan industri farmasi PT Biotis. Ya, ini memang.
Sedangkan tentang vaksin Nusantara yang menjadi kontroversi, Komnas Penilai Vaksin COVID-19 mengatakan,
Riset dan pengembangan vaksin Nusantara belum lolos standar Badan POM.
Vaksin Nusantara dinilai belum memenuhi indikator.
Pembuktian konsep, good clinical practices, cara uji klinik, serta good manufacturing practices, cara produksi obat yang baik.
Temuan-temuan ya, jadi apa pun yang ditemukan pada saat proses tersebut itu sudah dikomunikasikan.
Dengan tim peneliti dan bahkan dengan tim sponsor. Dengan harapan bahwa tim peneliti dan sponsor itu
Melakukan perbaikan tadi yang disebut oleh Bu Penny Tapa, corrective action, preventive action. Nah, kalau melihat kemudian corrective action dan preventive action,
Itu kemudian sudah dilakukan, nanti kemudian akan dilihat lagi ya apakah KAPA ini memang sudah dilakukan dengan benar dan sudah dikoreksi semua. Nah, ketika semua tahapan ini sudah baik, nanti kita akan lihat lagi apakah ini bisa kita teruskan. Tetapi
Tak bisa dipungkiri, pemberlakuan embargo vaksin oleh negara produsen beberapa pekan terakhir membuat riset dan pengembangan vaksin COVID-19 di dalam negeri harus terus didorong.
Oleh pemerintah. Dengan dana 300 miliar yang saat ini digelontorkan pemerintah untuk pengembangan vaksin di tanah air, diharapkan bisa menjadi harapan sekaligus solusi pemenuhan suplai vaksin dalam negeri.